Kita main petak umpetnya di sini aja yuk.
Biar gak ketahuan sama Encus.
Gimana kalau kita tambah anggota baru?
Iya, Rena kan tahu tadi kan ada Om Randy.
Nah, Om Randy juga mau ikutan petak umpet sama kita.
Hah, seru, banyak yang main.
Oh iya, banyak yang main. Enggak.
Michi, pokoknya kamu gak boleh ngehubungin Angga duluan.
Yang ada nanti dia makin besar kepala kalau dihubungin duluan.
Aduh, kenapa aku childish gini sih?
Fokus, gak usah mikirin Angga.
Fokus mikirin diri sendiri aja.
Mendingan aku balik aja ke ruangan kerja.
Ini ada surat.
Dasar ngambek kan.
Dari siapa sih?
Dokter ada surat, dok.
Dari siapa lagi sih?
Dari siapa lagi sih ini?
Buka nggak peka.
Dari siapa lagi sih ini?
Jangan-jangan ini kerjaannya.
Ya. Enggak.
Kamu tuh ngapain sih, Nggak?
Pakai ngasih surat-surat.

gak ada ginian segala
medekin aku lagi
Aku lagi.
Aku ambekan.
Dan lo juga harus ingat tuh.
Gue pernah bilang.
Dan gue terpaksa pakai surat seperti ini.
Karena gue gak mau lo marah sama gue lama banget.
gue gak mau
Gak mau.
Gua tahu gue udah bikin lo marah.
Bete nggak.
Oke, gue akui gue salah.
Tapi gue berani sumpah sama lo.
Gue gak ada hubungan spesial sama dia.
Sama sekali nggak ada.
Supaya lo cemburu.
Itu aja, nggak lebih.
ya tapi minta maafnya gak usah lebih baiknya
Lagian aku tuh kayak dejavu deh.
Kayak pernah lihat cara ini tapi.
Benar.
Bentar aja.
Ketika pertama kali Roy ngajakin Andin ke.

Kak, maaf.
Ini ada bunga.
Kak, ini ada bunga. Ini dari.
Dari siapa?
Ini cara Roy kan?
Berarti kamu plagiat dong?
Apa pun itu akan gue lakuin supaya gue baikan sama lo.
Termasuk jadi seorang plagiat.
Udah maafin belum?
Yaudah, aku harus balik ke ruangan praktek dulu ya.
Eh bentar, pulang jam berapa?

Kalau begitu nanti sebentar gue jemput dulu gimana jam 5?
Gue harus gerak cepat sebelum Mirna balik sini.
Main sama Tante Frozen yuk.
Gimana ya caranya biar gampang ajak Rena?
Anak ini kan terlalu pintar.
Suster Mira kan di taman sini katanya.
Aduh, ngapain dia berdiri di sini?
Aneh, ke mana ya?
Masa gak kelihatan sih?
Apa mereka di dalam taman ya?
Kita main petak umpetnya di sini aja yuk.
Biar gak ketahuan sama Encus.
Gimana kalau kita tambah anggota baru?
Rena kan tahu tadi kan ada Om Randy.
Om Randy juga mau ikutan petak umpet sama kita.
Banyak yang main.
Oh iya, banyak yang main.
Rena ngumpet di mana ya?
Di sini aja yuk. Yuk.
Biar gak ketahuan sama siapa-siapa.
Sekarang Rena naik sini.
Gue harus balik ke rumah sekarang. Kenapa? Tante Frozennya kena.
Apa kok. Udah kamu ngumpet aja di situ nanti ketahuan. Aku bantuin berdiri ya. Enggak usah, enggak usah, enggak usah. Rena di situ aja, diem aja di situ ya.
Kasian Rena. Apa yang udah gue lakuin?